Ke informasi lainnya, Jaksa Agung Muda Bidang Pidana Umum Kejagung Fadil Zumhana angkat bicara terkait tinggi rendahnya tuntutan Ferdy Sambo dan terdakwa lainnya yang menjadi sorotan publik.
Fadil meminta publik menghormati proses hukum. Ia menegaskan jaksa memiliki kewenangan dan tidak ada intervensi serta telah menggunakan parameter yang jelas.
Dalam konferensi persnya di Gedung Jampidum, Kamis 19 Januari 2023, Jaksa Agung Muda Bidang Pidana Umum Fadil Zumhana menegaskan tidak ada polemik dalam tuntutan terhadap Ferdy Sambo dan terdakwa lainnya, yang ada hanya perbedaan sudut pandang.
Ia juga menyoroti banyaknya opini yang berkembang di media dan sejumlah ahli. Fadil meminta semua pihak menghargai pendapat setiap pihak jaksa terdakwa. Baiklah, terima kasih rekan-rekan media ya atas kehadirannya.
Sebelumnya Ferdy Sambo dituntut penjara seumur hidup, Bharada Richard Eliezer dituntut 12.
Tahun penjara. Bripka Ricky Rizal, Putri Candrawathi, dan Kuat Ma'ruf dituntut 8 tahun penjara.

Menyatakan kurang tinggi.
Maka saya bilang saya berempati pada korban.
Kalau terdakwa bilang ketinggian.
Itu juga hak terdakwa.
Penasihat hukum katanya ketinggian.
Itu hak terdakwa.
Ini kan proses ini berjalan.
Supaya jangan terlalu banyak.
Ini penegakan hukum.
Jangan media ikut mengadili.
Media itu gunanya memancarkan berita-berita ini.
Jangan membentuk opini.
Menanggapi tuntutan hukuman 8 tahun penjara.
Kepada Putri Candrawati.
Jaksa Agung Muda Bidang Pidana Umum.
Kejagung Fadil Zumhana menjelaskan.
Ada parameter yang jelas digunakan jaksa.
Seperti alat dan fakta persidangan.
Fadil kembali meminta agar tuntutan.
Terhadap para terdakwa pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Tidak dijadikan polemik.
Karena persidangan belum selesai.
Fadil juga menegaskan.
Pihaknya tidak akan merevisi tuntutan.
Terhadap terdakwa kasus pembunuhan berencana.
Brigadir Yosua Huta Barat.
Kenapa PC 8 tahun?
PC ini, Pak.
Sama dengan KW.
Dalam arti peran yang
Dalam hukum pidana ada peran aktif.
Tidak melakukan sesuatu.
Ada di kamar ketika itu.
Ini fakta persidangan loh ya.
Tapi dia mengetahui.
Ada perencanaan pembunuhan.
Sehingga kita jerat dengan 340.
Dari mana dia mengetahui perencanaan pembunuhan?
Dari fakta yang diungkap oleh jaksa di persidangan itu.
Ada peran dia mengetahui.
Tapi dia tidak berbuat.
Dari sisi itu.
Lalu jaksa berpikir.
Tuntutan yang tepat untuk.
Buat klasternya ya.
Ini bicara klaster.